Puluhan warga di Kelurahan Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat terkonfirmasi positif.
COVID-19 melalui tes usap massal yang dilakukan selama 4 hari berturut-turut. Dengan adanya
Peningkatan kasus COVID-19 di lokasi tersebut, maka diberlakukan micro lockdown selama 2 pekan.
Mendatang. Namun penerapan micro lockdown dinilai efektif jika dibarengi dengan penerapan tes dan
Pelacakan massal dan pengetatan protokol kesehatan. Ketika kasusnya masih di satu orang, orang itu.
Belum ke mana-mana ya dia akan efektif. Tapi kalau tidak dan itu kecenderungannya sulit.
Di mana kita masih sangat terbatas deteksi dini, maka micro lockdown ini menjadi kurang efektif. Dan
Masalahnya juga Omikron sudah di mana-mana. Pelacakan kasus yang belum maksimal pada
Senin membuat tes swab masal digelar di dua lokasi pada Selasa pagi.
Yakni Pasar Krukut dan lapangan sepak bola SMK 35 yang juga berada di lingkungan RW 02. Lebih dari
100 siswa SMK Negeri 35 mengikuti tes swab PCR dan antigen pada Selasa pagi. Hingga Selasa siang tercatat
Orang terkonfirmasi positif COVID-19 lewat pemeriksaan PCR dan 10 orang terdeteksi positif.
Berdasarkan hasil rapid test antigen. Untuk yang 40 orang itu sudah semuanya di Wisma Atlet. Kemudian.
Antigen positif juga. Dan saya pastikan bahwa bantuan dari Pemprov DKI Jakarta, Dinas Sosial dalam hari
Sampai kepada mereka. Salah satu di antara warga Krukut dipastikan terinfeksi Omikron.
Sedangkan 13 orang masih menunggu hasil whole genome sequencing. Tim Liputan CNN Indonesia.